Karena sebetulnya kalau dilihat betul, kalau betul-betul dihitung, dilihat secara bisnis B2B.
Perpanjangan itu sangat bagus, sangat bagus untuk semua pihak.
Untuk Pelindo II, untuk negara pendapatannya bertambah.
Dibandingkan kalau kita tidak perpanjang.
Tapi memang ada satu klausul waktu itu yang dibuat di JITC dengan serikat pekerja.
Kalau JITC ini dibubarkan, karyawannya itu akan mendapatkan pesangon sampai 10 tahun.
Itu aja, aku nggak komen lagi.
Jadi Anda terusin ngomongin sama manajemen JITC.
Itu aja yang kemarin saya juga baru mendapat kabar.
Oh begini, jadi apakah karena ini mereka lebih menuntut supaya tidak diperpanjang?
Kalau tidak diperpanjang, berarti perusahaan ini harus dibubarkan.